PA, mantan putri pariwisata asal Balikpapan, Kalimantan Timur yang terciduk polisi dalam kasus prostitusi di Batu, Jawa Timur, Minggu dini hari akhirnya dipulangkan.
Pa dinyatakan tidak bersalah dan tak ditahan karena ia justru menjadi korban bisnis prostitusi.
Sementara sang muncikari berinisial JL langsung ditahan karena sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah menjalani pemeriksaan maraton selama 24 jam, PA, mantan putri pariwisata Balikpapan, Kalimantan Timur akhirnya bisa bernafas lega.
Minggu pukul 2 dini hari, PA dilepas polisi karena tak terbukti bersalah.
Menurut polisi, PA hanyalah korban dari bisnis prostitusi yang dijalankan muncikari berinisial JL dan diperiksa sebagai saksi.
PA sempat diberitakan sebagai finalis Putri Indonesia, namun ia menyatakan dirinya hanya peserta Putri Pariwisata di Balikpapan.
PA meminta maaf kepada keluarga dan pihak-pihak tertentu yang merasa dirugikan dan dicemarkan nama baiknya.
pertama tama saya ingin mencapai maaf yang sebesar besarnya kepada sahabat kerabat kerabat dan teman teman saya semuanya pastinya
Dan keluarga saya yang sebesar-besarnya karena berita ini udah sangat tersebar. Saya sudah melihat di mana-mana juga.
Tetapi yang saya ingin sampaikan adalah saya melihat beberapa dari title berita yang tidak sesuai dari siapa saya.
Saya melihat di situ ada PA merupakan Putri Indonesia.
Itu sangat sangat salah karena saya tidak pernah mengikuti ajang Putri Indonesia.
Untuk pengembangan kasus ini, polisi masih terus melakukan penyidikan.
Terhadap tersangka JL dan beberapa saksi lainnya.
Diduga kuat tersangka JL mempunyai jaringan besar di Jakarta.
Sementara si J yang pasti.
Terus ya, informasi yang
Menerima atau mengambil keuntungan dari kegiatan itu.
JL ditangkap beserta tiga orang lain lagi di Batu, Jawa Timur pada Jumat malam.
Dalam penggerebekan ini, polisi juga menyita barang bukti uang 13 juta rupiah yang diduga digunakan sebagai DP atau uang muka.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.